Tante, engkongnya ada?
Tadi ia ke sini.
Tapi terus pergi sama Babe.
Oh, ke mana ya?
Kurang tahu ya ke mana.
Gua kagak tahu.
Akhirnya gue bilangin, kagak baik berantem.
Kan tadi udah makan.
Kan tadi udah minum juga di rumah.
Tapi kalau ada rujak, boleh juga nih.
Sambil makan rujak.
Ya udah, abang beliin ya.
Neng tunggu sini ya.
Kok belum nyampe?
Katanya nggak jauh.
Emang, tapi kan saya nggak bilang deket juga.
Saya ada telepon.
Kirain udah nyampe.
Tati pakai uang tabungan boleh gak?
Mau beliin emak tas tenun.
Saya baru ingat.
Papa nggak jualan toh?
Orang dari mudik belum pada pulang, mah.
Percuma papa jualan juga.
Babe mana toh, Pak?
Tadi mama denger.
Papa berantem ya sama Babe?
Papa cuma adu pendapat aja.
Adu pendapat gimana toh?
Babe pengen ngajak kita jalan-jalan.
Karena tahu Jamilah ke Ancol nggak ngajak-ngajak.
Ya udah, sekali-sekali kita jalan-jalan sama Babe yuk, Pak.
Kan mama tahu sendiri.
Bulan puasa kemarin.
Dagangan papa kan cuma gitu-gitu doang.
Ya jalan-jalannya jangan ke tempat yang mahal-mahal.
Ke tempat encangnya papa aja yuk.
Yang di Depok.
Yang di Depok bukannya encangnya papa.
Itu bedanya gimana sih, Pak, encang sama encing?
Mama kok nggak ngerti-ngerti ya?
Tapi kalau encing itu adiknya Babe.
Oh, jadi kalau Encang itu Pak D.
Encing itu Pak Le. Ya, Pak?
Sama kayak bude bule.
Bule orang Inggris.
Itu kan bule.
Bukannya bule.
Kenapa? Nggak ada duit?
Ya duit mah insya Allah ada, Mot.
Ya udah beliin aja.
Lagian juga Bang Ojak Lebaran kemarin nggak beliin apa-apa buat emak.
Ya gue emang mau beliin.
Cuman harganya mahalnya kebangetan.
Sejuta? Tas apaan sejuta?
Tenun apaan? Tenun emas.
Kalau ke rumah encing aja sih.
Papa ada ongkosnya.
Di teras agak ada, mah.
Di kamar juga kagak ada.
Paling juga ke rumahnya Pak Haji Murod.
Mau ngajak engkong ke rumah encing.
Kenapa nggak ditelepon aja?
Yaudah, telepon dah.
Teleponnya di kamar, Pak.
Mas, lihat teman saya nggak?
Yang duduk di situ, perempuan pakai rok.
Ditinggal ceweknya ya.
Nah, Bang Ojak teriak aja.
Ojek kakak, boleh kakak, ojeknya kakak.
Mot, ngapain gue mesti teriak?
Nih, tulisan tukang ojek aja gede banget.
Orang juga udah tahu nih pangkalan ojek.
Ah, Bang Ojak kagak tahu apa.
Di Tanah Abang sono nih, orang pada teriak-teriak nawarin bajunya.
Bajunya kakak, boleh kakak, bajunya kakak.
Padahal orang-orang pada tahu kalau itu toko baju.
Itu ada penumpang, cobain aja.
Emang mau naik ojek, pakai nanya lagi.
Helmnya cuma satu, Bang.
Ya, kalau gitu gantiin aja deh.
Bertiga aja, Bu, bisa kok.

Ada.
tadi iya kesini
Terus pergi sama Babe.
Oh, ke mana ya?
Kurang tahu ya ke mana.
Gua kagak tahu.
Kagak baik berantem.